Nih. Ambil sisik itu. Iya. Wah, ngerti kan maksud?
Kenapa jadi seperti ini? Kenapa suaraku tidak dahsyat lagi?
Kenapa jadi seperti ini?
Kenapa jadi seperti ini?
Loh, kenapa diambil? Aku lagi asik nih.
Ambilin dulu lumut ajaibnya.
Baru musik mulai lagi.
nah gitu dong
Gak ada siapa-siapa sih.
Hei, mau apa kalian ke sini?
Cepat tinggalkan tempat ini.
Ya, ya, ya.
Si kambing emang cerdas.
Hei, kamu nantang ya? Kamu tidak mendengar omonganku tadi?
Dengar dulu Om Kura. Justru saya ke sini mau nolongin Om.
Nih Om, saya kasihan sama Om.
Memang kenapa dengan wajahku?
Tenang aja Om, aku bisa ngerubah wajah Om jadi lebih ganteng.
Biar disukain sama binatang binatang yang ada di sini.
Nah, Om masuk aja ke dalam cangkang Om. Nanti aku akan menyulap wajah Om.
Ya, kalau begitu, aku akan masuk ke dalam cangkangku.
Kurang ajar, aku tertipu.
Kenapa mereka belum pulang juga ya? Apa mereka celaka?
Rendam lumut itu pada

Hahaha.
Hahaha.
sisiknya buat aku
Ya.
Si Koi udah bisa main bola lagi?
Ibu, si Koi udah sembuh.
Biar ibu beres.
Akhirnya Eko udah sampai di danau ini.
Ternyata indah juga ya.
Pokoknya Eke harus dapetin ikan yang banyak-banyak dan gedong-gedong.
Ih, ribet banget deh jadi mekong.
Aduh, aduh, aduh.
Eka jadi basah deh.
Nggak mau, sebel ya.
Eka sebel deh ya.
Tapi demi ikan.
Eka rela deh nyebur lagi ya.
Tante Dora datang.
Mampir ya ke Jala Eke.
Ingat waktu jadi Anto.
Ya, kok ikannya kecil-kecil sih ya?
Apa nggak lihat badan Eke yang segede ini?
Perut Eke kan nggak cukup.
Ih, kok ada buaya yang datang?
Kan Haikal minta ikan yang gedong-gedong.
Ih, kan jadi ntar Eka ini makan buaya.
Kan Eka takut.
Kalau Sus ingin mendapatkan ikan besar,
Aku tunjukin persembunyian ikan besar-besar.
Asal kamu bantu aku jahilin keluarga ikan.
Kan Eke Ratu Jahil.
Ntar Eke tebar.
Bubuk racun untuk meracuni makanan ikan.
Nggak kuku deh.
Sekarang ikuti aku ya.
Mudah-mudahan apa kata buaya itu benar deh.
Eke udah nggak sabar lagi makan ikan.
Celaka, aku ketangkap.
Aku harus mengecil biar lolos.
Aduh, udah gak sabar ya.
Ah.
aduh udah gak sabar eke
Sampai jumpa.